Ya, Rakernas Partai Nasdem diwarnai berbagai usulan nama calon presiden 2024.
Di antara sejumlah nama sosok nama Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Mendapat dukungan mayoritas DPW Nasdem, disusul nama Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Siapakah calon presiden pilihan Nasdem dan akan ke mana arah koalisi Partai Nasdem?
Kita akan diskusikan pada malam hari ini tepat di hari kedua Rakernas Partai Nasdem.
Bergabung dari arena Rakernas ada Bang Willy Aditya, Ketua DPP Partai Nasdem.
Yang juga sekretaris dari Rakernas Nasdem kali ini. Selamat malam Bang Willy, apa kabar?
Alhamdulillah sehat, Bung Reinhard sehat.
Baik, sehat semuanya. Terima kasih Bang Willy sudah meluangkan waktu di tengah arena Rakernas hari ini.
Juga bergabung Pak Jayadi Hanan, Direktur Eksekutif Lembaga Survei Indonesia.
Selamat malam Pak Jayadi, apa kabar?
Selamat malam, Reinhard. Sehat?
Sehat. Baik, terima kasih. Saya akan langsung ke Bang Willy Aditya.
Seluruh DPW, Bang Willy sudah mengusulkan nama calon presiden.
Ada boleh lebih dari dua nama ya. Yang paling banyak ada 32 dari 34 DPW mengusulkan nama Pak Anies Baswedan.
Kemudian terbanyak kedua adalah Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo 29 DPW.
Kemudian nama Menteri BUMN Erick Thohir dengan 16 suara dari DPW dan juga Panglima TNI Andika Perkasa 13 suara dari DPW.
Setelah DPW semuanya mengusulkan nama-nama, bagaimana DPP atau steering committee akan menggodok nama-nama yang sudah diusulkan oleh kader Nasdem se-Indonesia ini, Bang Willy?
Ya, terima kasih Bung Reinhard, Bung Jayadi.
Kami masih melakukan sidang komisi, nanti jam 22.30 baru akan dilangsungkan sidang pleno.
untuk menguruskan sidang komisi
Untuk mengerucutkan tiga nama.
Ini memang mekanismenya bukan voting, Bung Reinhard.
Jadi kami tidak hitung biji mana yang terbanyak lalu kemudian otomatis akan direkomendasikan.
Tidak, tapi variabel-variabelnya seperti yang ditegaskan oleh Pak Surya Paloh dalam pidato politik tadi malam.
Tentu variabel kualitatif juga menjadi pertimbangan kami.
Bagaimana jejak rekam, bagaimana visi kebangsaan, bagaimana kemisteri.
Dan lain-lain sebagainya, ini menjadi catatan kami.
Nah, nanti baru kemudian kami akan menyelesaikan tiga nama untuk diserahkan kepada ketua umum.
Besok hari baru akan disampaikan secara terbuka oleh Ketua Umum dalam penutupan Rakernas.
Siapa tiga nama yang akan menjadi calon presiden Partai Nasdem.
Tentu aspirasi-aspirasi yang disampaikan oleh teman-teman DPW itu berdasarkan jejak.
Jaring yang.
Sudah mereka tangkap dari wilayah ya.
Ya, tapi kita tidak menafikan Pak Surya menegaskan Nasdem adalah partai yang rasional selama ini.
Jadi tentu hasil-hasil survei menjadi pertimbangan juga bagaimana kami menentukan calon presiden Partai Nasdem.
Baik, jadi di antara paling tidak empat nama ini, meskipun ada nama-nama lain tadi yang disebutkan juga ya.
Bung Willy, ada Gubernur Jawa Timur.
Jadi di antara nama.
Nama Pak Anies, Pak Ganjar, Pak Erick Thohir dan juga Pak Andika Perkasa, akan ada satu nama yang kemudian dibuang.
Sehingga mengerucut menjadi tiga.
Dan itu pertimbangan kualitatif di antaranya apa yang paling utama?
Apakah survei kah, apakah rekam jejak atau apa, Bung Willy?
Ya, tentu tidak ada yang terbuang, Bung Reinhard.
Prosesnya kami lakukan secara musyawarah ya.
Nasdem tahu persis semua potensi anak-anak bangsa ini.
Dan fungsi Nasdem hanya menjadi jembatan untuk kemudian mempromosikan.
Dari awal niatan dari Partai Nasdem yang disampaikan oleh Pak Surya Paloh tadi malam adalah
Ingin melakukan demokratisasi dalam proses kandidasi.
Bahwanya setiap orang di republik ini memiliki equal right dalam proses memajukan dirinya.
Di dalam berkontestasi, khususnya di dalam pilpres.
Tapi ruang yang terbatas, kami tidak jadi menghelat konvensi.
Memang preferensi yang disampaikan oleh Ketua Umum adalah
Kami untuk pemilu kali ini tidak mengusulkan calon dari internal.
Tentu variabel-variabel kualitatif yang paling utama adalah komitmen politik kebangsaan.
Itu yang paling utama, Bung Reinhard.
Yang kedua adalah jejak rekam, bagaimana kapasitas, bagaimana kapabilitas.
Serta yang terakhir adalah kemisteri yang terbangun dengan Partai Nasdem.
Hal-hal seperti ini yang kemudian menjadi catatan.
Dan memang sejauh ini kami belum melakukan komunikasi interpersonal dengan para kandidat.
Kami menjunjung etika bahwasanya setelah kami punya tiga nama.
Nanti baru ketua umum melakukan komunikasi politik dengan para kandidat.
Untuk kemudian bagaimana membangun kebersamaan dengan Partai Nasdem selanjutnya.
Tadi Anda mengatakan, Bung Willy, bahwa ini penentuannya bukan hitung-hitungan jumlah ya atau voting.
Meskipun fakta empirisnya 32 dari 34 mengusulkan nama Pak Anies.
dua puluh sembilan dari tiga puluh empat mengusulkan nama pak ganjar
Artinya kalau secara hitung hitungan ini bedanya sangat tipis.
Dari nama-nama ini, mengapa kemudian sebetulnya kalau dari usulan nama ini kan sudah terlihat ya, Bung Willy.
Mana yang dominan, mana yang menjadi mayoritas suara yang diusulkan oleh kader Nasdem?
Bung Reinhard, kami melakukan survei-survei dapil ya.
Jadi di setiap wilayah sebelum menentukan pilihan, kami membuat edaran politik kepada setiap dewan pimpinan wilayah.
Untuk melakukan riset dulu.
Lalu kemudian itu yang banyak muncul, dua nama itu kan juga sama ya.
Survei-survei nasional, pepatah bilang buah jatuh tidak jauh dari pohonnya.
Mungkin itu preferensi yang dominan sejauh ini juga masuk ke dalam apa yang diusulkan oleh teman-teman.
Tapi sekali lagi kami variabelnya Pak Surya semalam menyampaikan tidak juga kita harus membebek kepada hasil-hasil survei.
Kita juga harus membangun sebuah variabel kualitatif.
Nah, variabel kualitatif itulah yang hari ini, malam ini coba kami gunakan untuk mengusulkan, mengerucutkan menjadi tiga nama, Bung Reinhard. Baik, meskipun tadi saya lihat
Bung Reinhard kan. Nah, politik suatu hal yang dinamis, tapi kami mencoba tetap mengedepankan rasionalitas, tetap mengedepankan scientific approach dalam proses penentuan.
Jadi untuk hal-hal yang ada tendensi itu hal yang wajar saja, tapi Pak Surya menegaskan kepada kami semua, beliau membutuhkan kontemplasi.
Toh sekarang kami baru menyusun 3 nama dan proses itulah yang kemudian kami mengedepankan tetap menjadi partai yang rasional, Bung Reinhard.
Begitu, Bung Renat. Baik, kita dengarkan pandangan dari Bung Jayadi Hanan.
Bung Jayadi silakan, analisis Anda dari luar bagaimana?
Dari empat nama yang mengerucut ini, dua nama paling banyak adalah Pak Anies dan juga Pak Ganjar.
Dan Anda melihat seperti apa pola penjaringan nama yang dilakukan oleh Partai Nasdem ini?
Iya, ini kalau kita coba gali lebih dalam, ini semacam konvensi juga ya, semacam primary election.
Cuma dia memang tidak melibatkan publik secara langsung.
Seperti kata kakak Willy tadi, publik dilibatkan melalui penjaringan lewat survei opini publik atau riset opini publik yang dilakukan.
Publik atau survei opini publik itu yang bicara soal elektabilitas, popularitas dan sebagainya.
Itu kan sebetulnya mencerminkan secara umum aspirasi publik kan gitu.
Dengan demikian kalau misalnya aspirasi publik itu ditangkap, disuarakan oleh Nasdem.
Itu berarti Nasdem sudah berupaya untuk menunjukkan bahwa mereka berupaya mendekatkan dirinya dengan publik.
Dengan menampung aspirasi publik itu yang terlihat melalui berbagai riset yang.
Yang kredibel ya, yang terlihat selama ini.
Itu tercermin kemudian dari dua nama yang dominan, yaitu Ganjar dan Anies.
Dua-duanya kan memang selama 3-4 tahun terakhir melalui berbagai riset opini publik.
Memang dua-duanya adalah front runner yang paling depan.
Bersama dengan satu nama lagi yaitu Prabowo yang tidak disebut oleh kader-kader Partai Nasdem kali ini.
Itu satu. Yang kedua, kira yang menarik juga adalah Nasdem melakukan rakernas.
Yang isinya sebetulnya persoalan internal Nasdem, tapi itu di broadcast secara langsung kan.
Dibuat terbuka sehingga publik bisa menyaksikan.
Nah, di situ ada semacam transparansi proses.
Dan wajar kalau kemudian Nasdem berani melakukan transparansi itu karena suara publik melalui berbagai jajak pendapat itu mereka suarakan gitu.
Nah, tetapi lagi-lagi memang yang kita bicarakan tadi memang baru bicara soal aspek-aspek yang sifatnya kuantitatif ya.
Aspirasi publik dalam artian elektabilitas atau survei.
Ada aspek kualitatif.
Nah, kalau kita bicara aspek-aspek kualitatif, tadi Mas Rehat menanyakan kok gegap gempita menyuarakan.
Teriakan Anies kok terasa lebih bingar-bingar dibandingkan dengan.
Mas Ganjar disebut atau nama nama yang lain.
Saya kira jawaban atas pertanyaan itu adalah pertimbangan kualitatif yang disebut itu Kakak Willy itu.
Apa pertimbangan kualitatifnya itu misalnya?
Chemistry secara psikologis mungkin Anies lebih nyaman bagi kader kader Nasdem.
Karena dua alasan.
Alasan pertama adalah Anies punya sejarah ya.
Bicara dengan Nasdem.
Ketika Nasdem masih menjadi.
Sebelum menjadi partai, Anies menjadi salah satu deklaratornya.
Yang kedua, berbeda dengan Ganjar, Anies kader partai mana pun.
Sehingga tidak ada rasa sungkan untuk meneriakan dia sebagai calon presiden Nasdem gitu.
Sementara kalau Ganjar kan dari segi chemistry itu mungkin para kader Nasdem itu cukup berhati-hati.
Karena sampai hari ini Ganjar kan secara partai politik milik negara lain kan.
Jadi ada chemistry yang mungkin tidak sedekat dengan Anies.
Tapi kalau kita gabungkan pertimbangan kualitatif dan kuantitatif ini jadi imbang tuh.
Ganjar kalau dari survei survei secara umum itu sedikit lebih unggul dari Anies.
Tetapi Anies sedikit lebih unggul dari segi chemistry.
Terutama soal hubungan sejarah dengan Nasdem itu.
Dan bahwa dia bukan anggota partai mana pun.
Tidak seperti Ganjar.
Kalau pertimbangan kualitatif yang lain seperti kebangsaan ya.
Apalagi visi ke depan.
Saya kira itu relatif sama lah ya.
Kader-kader yang sudah.
Muncul di tingkat nasional ini memiliki komitmen komitmen kualitatif.
Seperti yang disebut dengan Kakak Willy itu cenderung berimbang.
Itu barangkali yang bisa kita lihat dari proses ini.
Jadi memang semuanya sekarang terpulang kepada bagaimana yang diberi wewenang oleh Nasdem.
Putuskan menjadi dua atau tiga nama itu.
Apakah Bung Jayadi Anda melihat memang ada kebingungan?
Atau memang Nasdem perlu sangat berhati-hati untuk menentukan nama ini?
Karena dua nama ini tadi Anda katakan sebetulnya masuk ke dalam masing masing kriteria.
Baik secara kuantitatif dan juga secara kualitatif.
Saya kira bukan soal kebingungan ya.
Tapi soal bahwa saat ini memang tidak ada yang dominan.
Baik kalau kita sebut tiga nama termasuk Prabowo misalnya.

Pun di antara dua itu.
Belum ada yang dominan.
Kita belum bisa mengatakan Anies lebih dominan atau Ganjar lebih dominan.
Dari sudut pandang elektabilitas ya.
Karena ujung-ujungnya kan penentuan dari presiden dan wakil presiden itu kan elektabilitas nanti di pemilu.
Ini pun diawali dengan pertimbangan pertimbangan kualitatif juga.
Apa namanya, tidak ada yang dominan di antara keduanya.
Dan itu tercermin juga bukan hanya di hasil survei untuk publik.
Tapi juga dari aspirasi yang dikeluarkan oleh para DPW kan.
Jadi satu dapat kalau mau dihitung-hitung secara kuantitatif kan.
Yang satu dapat 32, yang satu dapat 29 gitu.
Itu kan tipis sekali bedanya.
Boleh disebut sama gitu.
Itu menunjukkan memang tingkat persepsi elit pun maupun persepsi publik.
Memang saat ini tidak ada calon atau bakal calon yang dominan.
Nah, itu nanti akan menarik bagaimana nanti Nasdem memutuskannya.
Cuman saya kira Nasdem masih punya waktu.
Karena saya dengar jadwalnya itu kan untuk sekarang menentukan tiga nama.
Tapi untuk satu nama itu kan nanti.
Sekitar Desember.
Jadi masih ada waktu untuk menguji.
Baik elektabilitas maupun aspek aspek kualitatif yang tadi dibicarakan oleh Kakak Willy.
Baik, saya ke Kakak Willy kalau begitu.
Kalau tadi melihat dari analisis dari Bung Jayadi ya, Bang Willy.
Ini cukup karena belum ada satu kandidat pun yang dominan.
Ini mungkin berbeda ketika pemilu pemilu sebelumnya.
Apakah itu menjadi salah satu pertimbangan?
Akhirnya mengapa Nasdem tidak langsung memutuskan satu nama?
Menentukan nama capres, nama calon kepala daerah.
Tapi kali ini agak berbeda.
Apakah karena memang masih belum yakin karena belum ada yang dominan, Bung Willy?
ya ini cukup
Ya, itulah dialektika.
Kalau kita lihat sekali air besar, sekali tepian berubah, Bung Reinhard.
Tentu kondisi ketika kita langsung mengiakan Pak Jokowi dengan kondisi sekarang tentu berbeda sekali.
Dan tentu setiap zaman memiliki dinamika yang tidak bisa kita copy paste ya.
Maka kemudian atas dasar itulah.
Apa yang ditandaskan oleh Kakak Jayadi.
Tadi.
Itu menjadi salah satu preferensi kami dalam menentukan nanti pilihan ya.
Tentu waktu masih ada, tapi bagaimana prasyarat-prasyaratnya kita coba penuhi.
Ini yang kemudian menjadi catatan.
Poin yang paling penting bagi kami adalah satu, ada kepastian setidak-tidaknya dengan tiga nama ini.
Siapa yang akan kami capreskan untuk menjadi satu nama nantinya.
Artinya publik sudah bisa memberikan penilaian.
Bahwasanya kita tidak membeli kucing dalam karung.
Yang kedua, ini juga tantangan bagi Partai Nasdem untuk mencoba membangun komunikasi politik dalam proses pengusungan, yaitu koalisi.
Kami tidak memiliki boarding pass.
Kami baru memiliki separuh tiket.
Butuh separuh lagi tiket atau lebih besar lagi untuk proses pengusungan.
Nah, di sini kemudian terjadi musyawarah.
Terjadi kemudian dialog.
Siapa yang kemudian best of the best ya.
Semuanya best ya.
Tapi untuk proses pengusungan tentu kita butuh, kata Pak Surya, why not the best gitu ya.
Proses inilah yang kita coba ya.
Bagaimana kemudian ruang yang tersedia, waktu yang ada untuk kemudian bisa diuji.
Untuk kemudian mengerucut jadi satu nama.
Jadi Bung Reinhard masih ada ruang untuk kemudian proses yang sejauh ini masih sifatnya ada.
Apa ya, manuver-manuver taktis di kiri dan kanan, atas bawah.
Ini yang coba kita rangkulkan.
Karena epicentrum dari pilpres itu kan sang kandidat ya.
Nah, Nasdem mencoba menghadirkan tiga kandidat.
Mana kemudian sinyal yang paling besar untuk kemudian dibangun koalisi ya.
Ini yang mencoba kami lakukan, Bung Reinhard. Oke.
Karena nanti akan diumumkan bulan September ya, Kak Willy.
Artinya sekarang bulan Juni, Juli, Agustus masih ada sekitar 3 bulan.
3 bulan ini pun tentu akan ada dinamika politik lagi yang berkembang.
Baik itu mungkin dinamika koalisi atau partai partai lain yang mungkin saja kemudian sudah mulai memunculkan nama lagi.
Apakah itu nanti juga cukup berpengaruh terhadap keputusan yang akan diambil oleh Pak Surya Paloh?
Yang nanti akan berkontemplasi untuk menentukan siapa nama capres yang akan diusung Partai Nasdem.
Tapi dijawabnya nanti Bung Willy, kita break dulu. Kami segera kembali.
Baik, saya kembali ke Bang Willy Aditya dari Rakernas Partai Nasdem.
Tadi kita bicara soal koalisi karena Nasdem tadi Bang Willy katakan juga belum punya boarding passnya.
Artinya perlu yang lain, artinya perlu koalisi.
Sekarang ini mungkin masih tahap penjajakan ya Bang Willy antar sejumlah partai.
Apakah Nasdem betul-betul terbuka dengan semua opsi koalisi, termasuk sebagai partai nasionalis, termasuk juga dengan partai-partai non nasionalis?
Misalnya, atau ada kriteria khusus yang kemudian akan menjadi standar Nasdem untuk membangun sebuah koalisi?
Nasdem sejauh ini tidak memiliki handicap dengan partai mana pun, Bung Reinhard.
Kami Pak Surya Paloh khususnya mampu berkomunikasi cair ya dan nyaman dengan semua partai.
Tentu ini menjadi modalitas yang cukup kuat untuk kemudian bisa membuka komunikasi.
Sudah banyak ta'aruf-ta'aruf yang dilakukan dengan banyak partai.
Tinggal bagaimana menaikkan satu apa ya, one step ahead gitu ya.
Untuk kemudian ada pembicaraan kesepahaman, baru kemudian ada komitmen bersama.
Jadi proses komunikasi awalan sudah dibangun oleh Partai Nasdem.
Itu memiliki komitmen yang sama.
Karena apa? Sama-sama bergerak dalam ruang yang konstitusional.
Pemilu itu kan sebuah keniscayaan.
Yang kedua sama-sama menjunjung tinggi Pancasila.
Itu yang ditegaskan oleh Pak Surya.
Kita menyudahi kecurigaan satu atas kecurigaan yang lain.
Kadang-kadang kita terlalu jumawa untuk mengatakan aku lebih Indonesia.
Kalian tidak Indonesia.
Itu yang Pak Surya ajak.
Jangan ada lagi.
Narasi-narasi yang sifatnya negatif.
Kita berpemilu itu sebuah keniscayaan.
Itu amanah konstitusional.
Tapi bagaimana membangun hand in hand Indonesia ini menjadi tanggung jawab bersama juga. Nah,
Maka kemudian tentu Nasdem terbuka untuk siapa saja.
Dan juga akan mengajak siapa pun yang mau bersama-sama untuk memajukan calon yang nanti akan disampaikan oleh Partai Nasdem.
Terbuka juga peluang besar berkoalisi kembali dengan PDI Perjuangan.
Karena satu nama yang mayoritas didukung oleh DPW Nasdem adalah kader PDI Perjuangan, Bung Willy.
Ya, tentu probability itu masih terbuka ya.
Tidak ada handicap apa pun.
Kita nanti dalam proses itu membutuhkan sebuah kontemplasi.
di mana kapal akan disandarkan
Di mana kapal akan disandarkan.
Dan bagaimana nanti kapal akan berlayar dan bertarung di dalam pemilu 2024, Bung Reinhard.
Menarik ini Bung Willy Aditya, banyak perumpamaan.
Pak Jokowi kan juga kader partai.
Jadi bagi Nasdem itu bukan menjadi handicap ya.
Bukan menjadi kendala.
Yang paling penting bagi Nasdem adalah komitmen untuk kemudian satu, bagaimana politik kebangsaan.
Yang kedua adalah.
Rasionalitas di dalam berpolitik yang diajarkan oleh Kakak Jayadi Hanan pada kami ya.
Jadi rasionalitas itu penting sekali dalam proses menentukan pilihan-pilihan politik kami, Bung Reinhard.
Oke, baik, saya ke Bang Jayadi Hanan.
Secara platform mungkin aspek kebangsaan dan juga rasionalitas juga menjadi pertimbangan utama dari Nasdem.
Tapi bagaimanapun Nasdem juga partai politik yang tentu punya target politik dan juga pertimbangan pertimbangan politik.
Kalau dari kacamata Anda, Bang Jayadi Hanan,
Apa plus minusnya kalau kemudian Nasdem mengusung Pak Anies Baswedan misalnya atau kemudian Pak Ganjar Pranowo?
Katakanlah itu dua nama yang memang menjadi mayoritas pilihan dari DPW.
Ya, yang dari sudut pandang kepentingan Partai Nasdem dengan mengusung dua nama ini.
Itu berarti Nasdem berupaya mengasosiasikan diri lebih kuat dengan dua nama populer ini.
Terutama Anies dan Ganjar.
Nah, itu bisa punya efek positif yaitu bahwa para pemilih atau para supporter.

Jadi semacam efek.
Belum jalan dan.
Calonnya masih dua. Jadi.
Langkah awal untuk mendapatkan bandwagon effect atau efek ekor jas itu dari calon yang populer seperti Anies dan Ganjar.
Itu adalah dengan cara mengasosiasikan diri lebih kuat.
Melalui pengusungan dua nama ini oleh Nasdem, maka ada kemungkinan atau potensial sekali Nasdem akan memperoleh tambahan dukungan dari para pendukung kedua nama ini.
Nanti tambahan dukungan itu akan lebih mengerucut lagi kalau nanti Nasdem cukup berani untuk mengerucutkan hanya satu nama, yaitu misalnya Ganjar saja atau Anies saja.
Nanti ya, entah September, entah Desember.
Jadi dari sisi itu dampak positifnya. Dampak positif yang lain tadi di depan sudah saya katakan bahwa ini salah satu contoh bagaimana partai politik bisa melakukan transparansi proses internal partai.
Dalam proses kandidasi dengan cara menampung aspirasi publik yang tertangkap melalui riset-riset opini publik dan dengan membuka proses melalui televisi atau.
Akses kepada media terhadap proses kandidasi di dalam internal partai. Jadi itu dampak positifnya.
Nah, apa namanya, memang beberapa langkah masih diperlukan ke depan.
Karena bagaimanapun capres cawapres itu adalah kompromi atau hasil pertemuan antara tiga faktor minimal.
Minimal tiga faktor sekaligus, yaitu satu faktor kandidatnya, dalam hal ini kandidat yang dicalonkan oleh Nasdem.
Yang kedua faktor terpenuhi tidak.
Artinya terbangun tidak koalisinya untuk itu, tiketnya cukup apa tidak, dan apa keinginan dan kemauan para elit yang mencalonkan ini. Gitu. Nah, kalau kita lihat dari tiga sudut pandang itu, dari tiga variabel itu, di atas kertas.
Koalisi dengan semua partai politik kecuali Partai Gerindra saat ini. Kenapa? Karena Gerindra kan sudah punya capres sendiri.
Kalau yang dibawa Nasdem itu capres, berarti kan sulit itu untuk berkomunikasi.
Nah, sementara kalau dua ini yang dibawa sebagai capres, bakal capres lebih tepatnya.
Dua nama ini juga bersama sama juga nama Prabowo itu kan dibicarakan juga atau dipertimbangkan juga oleh calon calon koalisi yang lain atau partai partai yang lain.
Jadi sangat terbuka kemungkinan untuk berproses.
Nah, nanti kalau misalnya Nasdem.
Menentukan satu nama saja, misalnya Ganjar saja atau Anies saja, maka berkurang lagi tuh kemungkinan dia untuk berkoalisi dengan sejumlah partai.
Karena misalnya kalau Nasdem mencalonkan Anies, ada partai kemudian yang mengambil Ganjar atau katakanlah PDIP mengambil Ganjar, maka kemungkinan untuk berkoalisi kan menjadi lebih kecil.
Jadi begitu prosesnya.
Nah, tadi saya tanyakan juga ke Bang Willis.
Sebelum break, tapi nanti dijawab juga oleh Bang Willy.
Kalau dari Pak Jayadi melihatnya seberapa besar nanti faktor ini kan masih ada sekitar 2-3 bulan sampai nanti disebutkan satu nama ya.
Nah, dalam rentan waktu itu tentu ada dinamika politik lagi yang akan berkembang.
Nah, itu akan seberapa besar mempengaruhi keputusan yang akan diambil oleh Pak Surya Paloh?
Saya kira itu akan berpengaruh.
Karena ini kan baru proses kandidasi dan publik baru mengetahuinya nanti dari Nasdem kan.
Paling tidak Nasdem akan melihat tiga hal.
Paling tidak, dugaan saya ya.
Bang Surya mungkin akan melihat tiga hal.
Paling tidak satu, perkembangan elektabilitas keduanya.
Kalau sekarang kan Ganjar sedikit lebih unggul.
Tapi mereka tidak dominan.
Nah, nanti akan terlihat apakah ada perkembangan yang signifikan dalam elektabilitas keduanya ke depan.
Itu faktor yang pertama.
Faktor yang kedua, apakah apa namanya kedua penerimaan terhadap.
Keduanya itu makin luas di kalangan partai politik.
Itu juga akan menjadi siapa yang lebih luas diterima oleh kalangan partai politik di antara dua nama.
Katakanlah Anies sama Ganjar itu.
Itu juga akan mempengaruhi untuk mengerucutkan menjadi satu nama tadi.
Nah, yang ketiga adalah seberapa baik komunikasi Nasdem.
Dengan sejumlah bakal mitra koalisi.
Itu yang tiga faktor itu nanti akan berpengaruh terhadap pola atau cara pengerucutan menurut saya.
Pengerucutan menjadi satu nama.
Faktor calon yang didukung oleh Presiden Jokowi apakah bisa berpengaruh besar?
Itu salah satu faktor yang juga mungkin.
Tetapi itu hanya salah satu faktor saat ini.
Karena apa, kalau misalnya.
Apa perkembangan misalnya begini.
Misalnya setelah dua nama ini muncul dari Nasdem, maka itu kan terjadi perkembangan di tingkat pemilih misalnya.
Ternyata Nasdem melihat bahwa.
Kotel efek dari Anies misalnya.
Lebih tinggi dibandingkan dengan kotel efek yang diperoleh Nasdem dari Ganjar.
Efek ekor jas dari yang diperoleh Nasdem dari Ganjar itu lebih besar dibandingkan dengan efek ekor jas yang diperoleh Nasdem dari Anies.
Nah, itu juga akan menjadi faktor yang berpengaruh.
Karena bagaimanapun Nasdem harus berpikir soal bukan hanya memenangkan capres cawapres.
Tapi juga memastikan agar target Nasdem untuk pemilu legislatif juga tercapai.
Nasdem mungkin punya keinginan untuk misalnya karena mereka mencalonkan capres cawapres yang potensial menang.
Harusnya sebagai partai Nasdem bisa naik ini perolehan suaranya.
Tidak hanya di angka 8-9%, 7-8 persenan seperti sekarang.
Tapi naik lebih tinggi lagi menyaingi, misalnya menyaingi Golkar atau menyaingi Gerindra.
Dan menambah ceruk suara juga ya, Bang Jayadi.
Saya ke Bang Willy kalau begitu.
Pak Surya juga menegaskan bahwa Nasdem tidak boleh membebek begitu ya.
Apakah Nasdem kali ini dalam menuju pemilu 2024 optimistis akan memimpin sebuah koalisi, membuat poros tersendiri?
Atau juga bisa jadi mengikuti poros yang ada?
Ya, proses itu bisa-bisa aja Bung Reinhard bisa bergabung dengan koalisi, bisa membuat poros sendiri.
Tentu dalam hal itu, dalam membangun dialog, tentu dialog yang harus setara, komunikasi yang egaliter.
Ya, Alfa dengan Alfa harus berjalan bergandengan tangan ya.
Tentu ini menjadi catatan ya.
Walaupun besar kecil suara, itu kemudian partai apa pun di luar PDI Perjuangan itu membutuhkan kawan berkoalisi.
Sahabat berjuang bersama-sama.
Nah, atas dasar itulah, kesadaran itulah.
Koalisi dibangun.
Itu yang diinginkan oleh Nasdem, duduk sama rendah, berdiri sama tinggi.
Prinsip-prinsip itu yang harus kita kedepankan.
Yang kedua, Bung Reinhard, Rakernas kali ini kami sadar betul kita bergeser ya.
Dari pendekatan politik yang ideologis menjadi pendekatan politik yang sangat personalized ya.
Maka kemudian PR kami di Rakernas ini juga mengedepankan politik gagasan.
Kami mulai dari Prarakernas itu mengeksersis.
Beberapa politik gagasan tentang ekonomi, tentang energi, tentang pangan.
Jadi biar dia berjalan berbarengan, Bung Reinhard, tugasnya sangat banyak.
Nah, tentu di dalam koalisi nanti kami ingin proses-proses pematangan gagasan.
Konsep-konsep kebangsaan, konsep-konsep pemerintahan itu bisa dilakukan secara bersama-sama.
Sehingga dia sifatnya tidak hanya attachment ya, tidak hanya sisipan.
Tetapi dia
Gandengan tangan equal antara figur dan gagasan yang akan menjadi pembeda kita dengan yang sebelumnya.
Baik, sekarang ada koalisi yang sudah punya perahu tapi belum ada calon.
Artinya Nasdem sebaliknya, mengusung konsep sebaliknya.
Punya calon dulu baru kemudian berpikir soal koalisi, Bang Willy.
Ya, itu cara.
Berpikir dan cara bertindak yang berbeda, tapi dua-duanya benar ya.
Politik selalu melihatnya tergantung dalam posisi.
Kebetulan Nasdem melihatnya lebih kepada magnet utamanya itu di capres.
Maka kemudian kami mulai dengan capres.
Ada sahabat-sahabat partai lain lebih melihat, oh perahunya dulu, baru nanti kita cari nahkodanya.
Dua-duanya fleksibel saja.
Dua-duanya memiliki presisi politik yang
Tapi bagaimana kemudian komunikasi politik tidak putus.
Bridgingnya itu terbangun.
Semoga ini gayung bersambut.
Di satu sisi Nasdem menawarkan figur, di satu sisi ada perahu atau ada yang mau bersama-sama.
Maka kemudian bertepuknya jadi lebih enak, Bung Reinhard.
Bisa bersama-sama dalam berkompetisi dalam 2000.
Belum ada bocoran Kak Willy siapa kemudian tiga nama ini?
Misalnya kalau yang paling banyak kan Pak Anies dan juga Pak Ganjar.
Oke, di antara Pak Erick Thohir dan juga Pak Andika Perkasa.
Itu besok akan diumumkan secara terbuka oleh Pak Surya Paloh.
Kami baru akan rapat malam ini pleno.
Jadi masih belum ada.
Tadi saya sampaikan dalam konferensi pers juga, Bung Reinhard.
Kami baru akan mengerucutkan, akan berdialog, akan bermusyawarah.
Jam 22.30 di gedung JCC ini akan bersejarah untuk lahirnya tiga nama.
Dan besok akan disampaikan langsung ke ketua umum.
Dan ketua umumlah yang akan menyampaikannya kepada publik secara luas.
Baik, sedikit bocoran lagi, Kak Willy, untuk besok proses pengumumannya akan seperti apa?
Disampaikan oleh Pak Surya Paloh?
Dalam penutupan jam 19.00. Besok juga ada kabar baik bagi kita semua.
Ada tamu undangan spesial kami.
Tun Mahathir Mohamad bersedia memberikan kuliah umum di dalam Rakernas Partai Nasdem.
Ini menjadi inspirasi bagi kita semua.
Bagaimana fighting spirit, bagaimana persahabatan yang sudah 40 tahun terjalin dengan Pak Surya Paloh.
Itu sampai sekarang masih terjadi.
Dan itu menjadi sebuah keistimewaan dalam Rakernas kali ini, Bung Reinhard.
Kita tunggu besok juga Bang Jayadi Hanan, tiga nama yang akan diumumkan oleh partainya Bang Willy Aditya, oleh Pak Surya Paloh besok.
Saya kira dua nama tidak akan sulit.
Oke, satu nama menurut Bang Jayadi siapa ini?
Atau Anies Ganjar itu masuk tuh.
Nah, yang nanti akan alot perdebatannya mungkin di nama ketiga.
Kalau menurut Anda, bacaan Anda nama ketiga siapa yang akan keluar, Bang Jayadi?
Yang santer disebut selama ini kan.
Pak Andika. Keluar.
Oh, Pak Andika. Tapi kan nggak tahu.
Oke, nama Pak Jayadi Hanan saja yang bisa jadi pilihan gitu ya.
Oke, kita tunggu besok seperti apa.
Terima kasih banyak Bung Willy Aditya, Bung Jayadi Hanan.
Terima kasih diskusi yang sangat menarik.
Kita tunggu besok dalam penutupan rakernas Partai Nasdem.
Terima kasih, selamat malam.